Sementara itu, seorang pasien obesitas dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Daerah Kota Tangerang.
Karena memerlukan peralatan dan penanganan khusus, pasien akan dirujuk ke RSCM Jakarta Pusat.
Terjadinya dua kasus obesitas warga Tangerang dalam 2 bulan terakhir.
Membuat Wali Kota Tangerang menginstruksikan para camat agar mendeteksi warga yang menderita obesitas.
Seorang pasien obesitas dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Daerah Kota Tangerang, Banten.
Pemuda dengan berat tubuh mencapai 200 kg itu saat ini menempati ruangan Intensive Care Unit.
Dinas Kesehatan telah membentuk tim dokter spesialis untuk menangani pasien.
Dan telah melakukan pemeriksaan fisik, laboratorium,
Serta pemberian infus dan oksigen karena pasien mengeluhkan gangguan pernapasan.
Pasien obesitas yang dirawat tersebut memiliki riwayat kondisi kesehatan tertentu.
Sehingga berencana dirujuk ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Ada rencana dirujuk kembali?
Kemungkinan, kemungkinan. Soalnya tadi ada laporan sepertinya harus dirujuk.
Keluhannya pada Ya berarti ada yang tidak bisa ditangani di RSUD, maka harus di.
Dua kasus obesitas yang dialami warga Tangerang hingga harus dievakuasi dalam sebulan terakhir.
Membuat Wali Kota Tangerang Arief Wismansyah menginstruksikan Dinas Kesehatan.
agar melakukan pembinaan kepada tenaga kesehatan dan para kader di Posyandu tentang gaya hidup sehat.
Selain itu, para camat diminta melakukan pendataan melalui RT dan RW.
Agar lebih jeli melihat warga yang mungkin memiliki gejala obesitas.
Semalam ya kita koordinasi karena ada laporan ternyata ada dua masyarakat kita yang obesitas ya.
Kita akan melakukan mapping, saya pikir perlu nantinya teman-teman nih kita akan lebih sosialisasikan.
Puskesmas, RT RW, dan lain sebagainya melakukan pendataan.
Arief juga mengimbau warganya agar segera melapor jika ada keluarga atau tetangga yang memiliki gejala obesitas.
Tim Liputan CNN.